Pasangan Baca Pres dan Bacawa Pres Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka sempat menyampaikan beberapa program andalannya jika terpilih di Pilpres 2024.
Seperti program Dana Abadi Pesantren dan Kartu Indonesia Sehat untuk lansia.
Menurut Sri Mulyani, kedua program ini bukanlah program baru dan sudah masuk dalam program pemerintah Jokowi tahun depan. Dari.
Kedua program itu sudah ditetapkan sebagai program tanggungan negara dalam Undang-Undang APBN 2024 yang disahkan pada September lalu.
Dirjen Anggaran Kemenkeu Isa Rachmatarwata juga menganggap program tersebut tidak perlu didaftarkan lagi.
Menurut Isa, lansia serta keluarga tak mampu sudah masuk dalam simulasi daftar penerima program Keluarga Harapan atau PKH.
Dalam arti lain, kaum lansia otomatis terdaftar sebagai penerima bantuan iuran.

bapak ibu apa yang anda ingin mengatakan tentang program tersebut